Sudah satu pekan sekolah tatap muka berlangsung di Kabupaten Karimun, Kepulauan Riau.
Sejak dibuka Senin 15 Maret kemarin.
Selama satu pekan ini, sekolah tatap muka berlangsung dengan lancar dan belum ada kendala.
Sekolah tatap muka dilakukan karena Kabupaten Karimun berstatus zona hijau dari kasus COVID-19.
Dan telah mendapat persetujuan dari orang tua siswa.
Ada 298 sekolah di 12 kecamatan Kabupaten Karimun yang telah dibuka.
Baik itu sekolah PAUD, SD, MI, MTS, dan SMP.
Salah satu sekolah yang dibuka adalah SMP Negeri 1 Karimun.
Yang berada di Jalan Pendidikan Kelurahan Tanjung Balai, Kota Kecamatan Karimun.
Di sekolah ini, protokol kesehatan sangat ketat diterapkan.
Seperti menggunakan masker, cek suhu tubuh siswa, mencuci tangan,
Atau menggunakan hand sanitizer, menjaga jarak,
Serta melewati jalur khusus yang dibatasi traffic cone.
Selain itu, sekolah yang dibuka dari Senin hingga Sabtu hanya memiliki jam belajar.
Selama 4 jam, dengan sistem 1 jam belajar hanya belajar 30 menit.
Siswa yang datang ke sekolah juga dibatasi dengan menggunakan sistem bergantian.
Karena di setiap titik akan ada guru dan TU akan mengawasi.
Supaya mereka tidak ada main-main lah, istilahnya rapi.
Gitu. Jadi awal masuk sampai mereka pulang tetap rapi.
Alhamdulillah anak-anak kita pada hari ini semuanya hadir.
Semua dan orang tua mendukung untuk masuk tatap muka ini.
Matrix itu berisi persyaratan-persyaratan yang harus dimiliki oleh sekolah.
Untuk dapat melaksanakan tatap muka.
Seperti penyediaan cuci tangan, ya, hand sanitizer.
Toilet yang bersih dan lain sebagainya.
Pemeriksaan suhu badan dan sebagainya.
Menerapkan aturan di kelas, jaga jarak di kelas.
Dan antar bangku itu minimal jaraknya itu 1,5.
Kabupaten Karimun telah melakukan sekolah tatap muka secara keseluruhan lebih dahulu.
Dibandingkan dengan 6 kabupaten kota lainnya di Kepulauan Riau.
Yang masih belum bisa melakukan sekolah tatap muka.
Arpandi, Kabupaten Karimun, Kepulauan Riau.